Masa laki mau beli motor kagak tahu.
Motor masih ada bisa dipakai.
Ngapain beli yang baru?
Mending duitnya ditabung bakal beli rumah.
Maaf Pak Sopyan.
Enggak usah bunga.
Kalau menurut gua, Pur.
Kagak salah lagi nih mah.
Pintu harapan lo udah kebuka.
Kapan ya gue ngajak makannya ya, Jack?
Kok kayak bau comberan ya, Pok?
Coba dapur.
Kayaknya baunya lu tuh.
Kayaknya celana gua dah.
Gue tadi baru nyemplung got.
Udah pulang sono.
Baunya kagak nahan nih ah.
Apek bener baunya.
Ini bau mulut pur.
Dulu. Kebetulan saya nggak suka jajan.
Kalau gitu mau deh.
Cie, giliran denger gratis gak takut batuk.
Batuk nih ye.
Denger gratis nggak jadi batuk.
Tapi saya nggak tahu kenapa.
Harus Akang cek atuh.

Sambil nunggu, beli es dawet dulu dong.
Aku haus sih, tapi minumnya ntar aja deh di rumah.
Berarti kalau aku ngider ke rumah non bunga beli.
Beli dong, kan yang bayar Bapak.
Yaudah, ayo aku temenin pulang.
Halo, Mas. Ya. Emang restorannya di mana sih, Pur? Muara Karang, Pok. Tapi saya belum tahu tempat pastinya. Ini saya
Lagi cari di internet. Waduh. Kenapa, Pur? Kuota saya habis, Pok. Bisa. Haha, kagak, kagak, kagak.
HP gua kagak bisa dipakai internet-internetan.
Mau ke mana lu?
Mau beli pulsa. Lu kagak makan?
Ini baterainya yang bocor. Mas mesti beli yang baru. Harganya berapa, Kang?
Baterainya? Iya. Mending beli HP baru, nggak beda jauh harganya.
Kenapa, Bang? Abang tadi nyebur ke got, celananya bau. Ya udah ganti. Ini mau ganti.
Bau, abang habis ngapain sih? Ya kan tadi abang udah bilang abang nyebur di got. Udah ya, abang narik lagi.
Om Purwanto.
Daripada kamu diikutin si Culun.
Nggak jadi beli es dawetnya.
Kan udah nyampe rumah.
Jadi orang baik salah. Punya muka manis dibilang culun.
Kenapa sih banyak banget orang nyebelin di kampung ini?
bocah apaion atau enggak baca apa apa oh seperti itu bro
gak seperti itu
Sini, Mak lihat.
Laki lu mau beli motor.
Masa laki mau beli motor kagak tahu.
Motor masih ada bisa dipakai, ngapain beli yang baru?
Mending duitnya ditabung, bakal beli rumah.
Maaf, Pak Sopyan.
Nggak usah bunga.
Om Pur minjem HP-nya aja.
Buat apa, Om Pur?
Om Pur mau nyari alamat seafood kepiting merah.
Oh, restoran yang baru itu.
Mahasiswa saya ada yang makan di sana.
Tapi kuota internetnya habis.
Bunga, kamu gak boleh begitu.
Mas Pur, ini pakai aja HP saya.
Makasih, Pak Sopyan.
Tapi jangan lama-lama.
Nanti kalau saya sudah kerja, saya mau beli HP baru sekalian.
Beli HP barunya jangan nunggu pas udah kerja.
Terus nunggunya kapan?
Nunggu pas udah gajian.